Seekor gajah liar kembali ditemukan mati dengan gading yang hilang di tepi Sungai Peusangan, Kabupaten Biren, Provinsi Aceh.
Saat ditemukan, gajah jantan ini telah membusuk dan diperkirakan sudah mati 2 pekan sebelumnya.
Petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA Aceh mendatangi lokasi penemuan bangkai gajah di pinggir Sungai Peusangan, Bireuen, Aceh, Jumat siang.
Berdasarkan pemeriksaan, diperkirakan gajah itu sudah mati 15 hari sebelumnya.
Saat ditemukan, gading gajah tersebut telah hilang dan Kepala BKSDA Aceh Sabto Aji Prabowo mengatakan gajah ini pernah dirawat 4 bulan lalu karena mengalami sakit akibat berkelahi dengan gajah lain.
Namun petugas kemudian melepas kembali gajah itu setelah kondisinya membaik.
Untuk mengetahui penyebab pasti kematian gajah tersebut, petugas masih harus menunggu hasil uji laboratorium.
Entong yang kecil itu loh ya, 54. Gajah sendiri umur sekitar 40 tahun lebih, jenis kelamin jantan.
Kita biasa menamanya si Bongkok. 4 bulan yang lalu sempat kita obatin karena luka di pantat dan di pangkal ekor.
Serta ada luka di bagian leher sini.
Kalau dugaan sementara ada dua.
Infeksi karena luka yang dia derita dan fraktur atau patah tulang kaki kiri belakang.
Dan yang kedua, ada kemungkinan memang karena toksik atau racun.
Tapi kepastian masih menunggu nanti hasil laboratorium.
Karena kondisi bangkai sudah lebih dari 15.
Hari, sehingga sudah sangat rusak.